Kok kalian pada nangis?
Kita sedih, Sus.
Kita habis denger berita dari Korea.
Masa semangkok sama jajan yang putus?
Iya, sedih banget.
Karena ternyata jadwal operasinya mundur.
Dan belum tentu.
Dapat donor mata yang cocok.
Operasi itu apa sih, Opa?
Operasi.
Dari tadi kita belum.
Udah pamit belum sama opa oma sana?
Ada pesan yang masuk.
Boleh kamu tolong buka?
Ini ada voice note dari nomor tidak tersimpan.
Pasti kamu lagi sibuk kerja.
Ya.
pasti kamu lagi pusing ya

Kerjaan kamu sekarang.
Maafin aku belum bisa nemenin kamu di saat sibuk kamu kayak begini.
Nanti kalau anak aku udah lahir.
Terus aku balik ke rumah.
Aku janji akan jadi istri yang baik untuk kamu dan anak kita.
Tapi sekarang kamu sama.

bu elsa kedengaran sangat tulus
bu elsa kedengaran sangat tulus
dan mencintai bapak
Mencintai Bapak.
Cintanya sangat beda.
Cintanya Elsa sudah berubah menjadi sebuah obsesi.
Sih.
Bukan untuk kebahagiaan.
bukan untuk kebahagiaan
Tapi justru menghancurkan cinta kita semua.
Nino udah dengerin voice note.
Bentar, tunggu bentar.
Gak dibalas sama Nino.
Gak dibalas ini gimana ya?
Masih marah ya?
Masih marah dia sama aku.
Kamu harus tenang.
Kamu tenang ya.
Suami kamu tuh belum balas.
Karena dia lagi sibuk kerja.
Nanti kalau dia udah gak sibuk kerja.
Lagi meeting.
Kita bawa.
Jangan sampai susternya lihat, Jess.
Jangan sampai suster lihat.
aduh bosan banget ya didungin kamu
Oleh kedua belah pihak pada saat meeting tadi.
Jadi Bapak tinggal cek ulang dan tanda tangan saja.
Makasih ya. Baik.
Rencana yang bos minta sudah saya laksanakan, bos.
Pastikan rencananya berhasil ya.
Harus dengan rapi.
Kan kita belum mewarnai.
Ovan tuh masih ada kerjaan.
Rena lanjutin mewarnainya ya.
Bikin yang bagus.
Iya, aku mau gambar buat Ovan.
Setiap kali melihat dia.
Hatiku rasanya adem.
Situasi seperti ini yang membuat Aldebaran melarang Rena keluar rumah.
Rena pasti sedih nggak bisa belajar bersama teman-temannya di sekolah.
Kamu bisa minta tolong ke ruangan saya lagi ya? Iya Pak, ada yang bisa saya bantu? Ada.

Aplikasi investasi saham dan
Reksadana online. Buka akun investasi hanya 5 menit, tidak
Saatnya berani mulai.
Investasi sekarang.
Badan mama pegel-pegel sekali.
Tadi kan Mama habis perjalanan dari Bandung.
Iya, mama pasti capek.
Pak, kita pulang sekarang yuk.
Aku mesti istirahat. Nggak enak badannya.
Papa doakan kamu, Al, semua sehat-sehat ya.
Kalian semua dijaga sama Allah.
Dari orang-orang yang berniat jahat sama kalian.
Semoga papa dan mama juga.
Makasih Papa sama Mama udah ke sini ya. Hati-hati.
Kami permisi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu harus pikirin hal-hal yang bikin kamu seneng.
Emas, duit, berlian, bakso, opa-opa ganteng.
Ya, ya, tenang ya.
Jangan sampai kamu masuk kamar busa lagi.
Ya, ya kan Jess ya?
Ya, kamu pokoknya harus tenang.
Kamu mikirin aja, nanti mereka pasti bakal hubungin kamu lagi.
Kan mama papanya Elsa kan udah dari sini.
Nah, kan ntar pasti tuh abis dari sini langsung ke rumah Nino tuh.
Tenang, tarik nafas, keluarin. Tarik nafas. Jangan lupa keluarin.
Mbak Neneng, Mbak Elsa, Mbak Jessica.
Kok masuk kamar nggak bilang dulu sama suster sih?
Kenapa? Kok kalian pada nangis?
Kita sedih, Sus.
Kita habis denger berita dari Korea.
Masa semangkok sama jajan yang putus?
Sedih banget.
Iya, sedih banget.